Kemacetan di jalur selatan menjadi semakin parah di hari H Lebaran.
Kemacetan dimulai dari sebelum pintu keluar gerbang tol Cileunyi.
Sampai dengan jalur ke arah Tasik dan Garut.
Banyak pemudik yang beristirahat untuk menghilangkan rasa lelah karena macet.
Hari kedua Lebaran, jumlah kendaraan yang keluar dari Tol Cileunyi meningkat.
Sekitar 6.000 kendaraan dari angka normal.
Yakni sekitar 10.000 kendaraan menjadi 16.000 kendaraan.
Tentu saja hal ini berdampak pada kondisi lalu lintas sepanjang jalur selatan.
Kemacetan ini terus mengular dari sekitar 6 km menuju pintu keluar tol Cileunyi.
Sampai Malangbong untuk jalur menuju arah Tasik.
Dan juga Kadungora untuk jalur ke arah Garut.
Dan untuk update terkini arus lalu lintas di Nagreg, Jawa Barat.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Gloria Angelin.
Selamat malam, Glory. Bagaimana update terkini di Nagreg tempat Anda berada sekarang?
Selamat malam, Olivia. Ya,
Di Nagreg ini masih terjadi kemacetan, Olivia.
Dan boleh saya katakan terjadi macetan yang lebih parah dari Hamin Lebaran.
Karena berdasarkan data yang saya terima.
Waktu hari H min Lebaran, jumlah kendaraan yang kenaikan jumlah kendaraan sekitar 3.
Namun pada hari ini sebanyak enam.
Dan kemacetan ini terjadi dari Parakan Muncang ke Jatinangor.
Dan terlebih lagi sebelum pintu keluar tol Cilenyi, Olivia.
Dan kemacetan terus.
Terjadi sepanjang jalan sampai ke arah Garut, yaitu sebelum Kadungora.
Dan sampai ke arah Tasik, yaitu sekitar Malangbong.
Dan kemacetan ini didominasi oleh kendaraan dengan plat B atau plat dari Jakarta.
Dan juga para pemudik lokal, Olivia.
Apakah kedua arah lalu lintasnya yang ke arah Garut dan sebaliknya juga sama-sama padat?
Dan apa saja upaya yang dilakukan oleh petugas untuk mengurai kemacetan?
apakah mungkin ada
Ada kontraflow atau buka tutup seperti itu?
Ya Olivia, sebenarnya saya tidak melihat kepadatan ke arah balik ke Cileunyi.
Namun kepadatan hanya terjadi ke arah Garut dan Tasik saja, Olivia.
Dan untuk rekayasa lalu lintas yang dilakukan petugas tidak berbeda jauh dari sebelum-sebelumnya.
Di jalan arteri ini di Nagreg tidak ada rekayasa karena ini jalan utama.
Namun di Cagak Nagreg ada rekayasa lalu lintas buka tutup.
Di mana nanti ketika kendaraan
Telah memadati arus ke Tasik.
Maka polisi akan menutup dan mengarahkan ke Garut.
Dan begitu juga sebaliknya.
Ketika Garut menjadi penuh dan padat.
Maka akan diarahkan ke Tasik.
Dan juga ada rekayasa lalu lintas satu arah.
Yang diberlakukan di sepanjang Jalan Limbangan dan juga Kadung Ora.
Baik, kalau begitu Gloria Angelin.
Produser lapangan CNN Indonesia melaporkan.